Astagfirullahaladzim.
Sok tah, tah, he ha he a e a e.
Sieun aman. Ayo.
Aduh.
Astagfirullahaladzim. Saha man eta? Nggak tahu. Ibunda sudah.
Sehat rupanya. Benar putraku, ibunda sudah sehat. Tetapi Tapi apa, Rai?
Duduklah, adikku. Adikku.
Tercinta Rai Kentring Manik. Rai, kamu jangan berbohong.
Kepadaku. Sepertinya sekarang.
Kamu dalam keadaan kesal. Ayo, Rai. Katakan.
Padaku, siapa yang telah membuatmu kesal?
Prahasini, Raka. Dia sangat
Sini. Apa yang telah dilakukan?
Kurang ajar. Dan dia berani-berani.
Memerintahkanku.
Saja. Bagaimana aku tidak kesal? Bah!
Nanda Prabu. Nanda Prabu tenang saja.
Akan mengurus semua itu.
Jaga Dewa Batara.
Apa yang sudah terjadi di sini?
Bentar lagi dapat makanan.
Kenapa keadaan penduduk di sini kelaparan?
Padahal tanah pertanian di sini sangat subur.
Ada yang tidak beres di sini.
Aku seorang pengembara.
Yang baru saja datang di kampung ini.
Aku merasa janggal.
Kenapa warga di sini?
Ada apa sebenarnya?
Kenapa warga di sini?
Seolah-olah takut berbicara.
Ada kejanggalan di kampung ini.
baru main taka
kalau mau ke kampung ini

Anak saya sedang kelaparan. Lagi pula saya yang merawat dan menanamnya.
Banyak omong kau, bangun!
Hentikan perbuatan kalian.
Jika ada masalah, selesaikan secara baik-baik.
Berani sekali kau ikut campur urusan kami.
Kalau orang itu kalah, kita yang akan kena imbasnya.
Juragan Sanusi pasti akan menindas kita.
Ada apa dengan mereka?
Kenapa mereka ketakutan seperti itu?